Masih dari Jombang, Jawa Timur, pasangan suami istri pensiunan PNS memilih untuk menunda keberangkatan haji tahun 2023 karena terkendala biaya pelunasan.
Ditemui di rumahnya di Desa Genukwatu, Kecamatan Ngoro, pasangan suami istri Fanani Saifuddin dan Siti Aminah menunjukkan nomor porsi haji miliknya.
Pasangan yang mendaftarkan diri sejak tahun 2011 silam seharusnya berangkat tahun 2012.
Karena ada tambahan kuota cadangan, nama keduanya masuk dalam daftar antrean yang berangkat tahun 2024.
Pemberitahuan ini diterima Senin kemarin dan harus melakukan pelunasan terakhir Jumat 19 Mei 2022.
Karena berdua, mereka harus menyiapkan anggaran sekitar Rp62 juta.
Karena besar, kita sekalian berdua 62 juta. Tidak bisa.
Belum yang lain, kemudian bersamaan dengan anak sekolah.
Kuota haji Jombang pada tahun 2023 semula sebanyak 1.210 calon haji dan mendapat tambahan menjadi 1.200.
Setelah itu kantor Kemenag Jombang kembali mendapatkan tambahan lagi sebanyak 236 dari daftar cadangan.
sehingga jumlah seluruhnya saat ini mencapai satu empat ratus delapan puluh tujuh
1487.